Kita ke informasi berikutnya, putra sulung Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka.
Mendatangi Wali Kota Solo Efek Hadi Rudyatmo untuk bersilaturahmi sekaligus menanyakan.
Mekanisme pencalonan sebagai wali kota Solo.
Ya Yuda, apakah pemilik usaha martabak Kota Barat, Markobar ini akan mencalonkan diri sebagai wali kota Solo?
Mari kita lihat bersama.
Datang sendiri di Loji Gandrung Selasa siang, Gibran Rakabuming Raka langsung menemui Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo di rumah dinasnya.
Pertemuan tertutup yang berlangsung sekitar 20 menit itu diakui Rudi hanya sebatas silaturahmi.
Namun Rudi juga mengatakan bahwa putra Presiden Republik Indonesia Joko Widodo ini juga menanyakan
Tentang mekanisme pencalonan sebagai wali kota Solo yang akan digelar 2020 mendatang.
Tentang bagaimana mekanisme pencalonan dan sebagainya ya saya beri paparan aja.
Masih ada kesempatan, Pak, untuk Gibran.
Semua bisa kesempatan internal kita bukanya, kita cuman persoalannya kita tidak publikasikan. Harus.
Menurut Rudi, siapa pun punya kesempatan mencalonkan diri menjadi calon wali kota Solo termasuk Gibran melalui PDIP.
Namun Gibran harus memenuhi beberapa persyaratan dan syarat utamanya yaitu memiliki kartu tanda anggota PDIP.
Nama Gibran dalam beberapa bulan terakhir masuk radar calon wali kota Solo.
Namun sejauh ini belum ada pernyataan resmi dari Gibran.
Gibran sendiri sempat ditanya wartawan tentang kapan mendaftarkan diri ke DPC PDIP.
Dia menjawab kalau menunggu waktu yang tepat.
Nanti aja. Nanti.
Kalau waktunya sudah pas.
Tukar pikiran aja, silaturahmi, berbicara tentang perkembangan Kota Solo.
Ya apa pun kota Solo ini kan kota ini ya, kota kecil tapi sangat dinamis sekali.
Ya, intinya apa yang sudah dikerjakan Pak Rudi selama ini sudah sangat baik sekali.
Sudah sangat membuat kota Solo terlihat lebih maju.
Tapi mungkin saya ada sedikit masukan.
Kota Solo ini butuh sedikit sentuhan anak muda.
Meskipun tersirat ada rencana maju sebagai calon wali kota Solo melalui PDIP,
Gibran masih enggan menjawab secara pasti.
Apakah dirinya akan mencalonkan diri sebagai calon wali kota Solo.
Di sisi lain, PDIP sudah sepakat mengusung pasangan Purnomo dan Teguh Prakosa.
Dan sudah mendaftarkan di DPC PDIP Solo.
Purnomo saat ini menjabat sebagai wakil wali kota Solo.
Sementara Teguh Prakosa merupakan Ketua DPRD.